Kita ke informasi lain, sebuah gedung aula sekolah milik SMP Negeri 32 Pekojan Tambora, Jakarta Barat roboh Kamis kemarin.
Tiga orang guru terluka serta rumah dan juga kendaraan milik warga yang berada tidak jauh dari lokasi tersebut rusak.
Akibat tertimpa puing-puing reruntuhan.
Gedung Aula Sekolah Menengah Pertama Negeri 32 Pekojan, Tambora, Jakarta Barat ini roboh.
Dan mengakibatkan rumah warga yang berada di sebelah bangunan tersebut tertimpa reruntuhan puing-puing bangunan.
Hingga rusak di bagian depan dan pagar.
Sementara dua kendaraan milik warga yang terparkir di halaman rumah ringsek.
Tidak hanya itu.
Tiga orang guru mengalami luka-luka akibat insiden ini.
Pihak kelurahan mengaku pernah mengajukan renovasi bangunan tersebut ke Dinas Pariwisata.
Namun, tidak ada respon dari pihak Dinas Pariwisata.
Pihak Dinas Pariwisata bahkan menyerahkan perbaikan gedung lama sekolah 32 ini ke Dinas Pendidikan.
Dengan pihak sekolah, kita sudah sempat beberapa kali ninjau dan kita sempat lihat.
Kita ajukan usulan ke pariwisata dan kebudayaan, karena ini cagar budaya.
Untuk bisa ditinjau dan untuk direnovasi, diperbaiki.
Karena kalau cagar budaya kan nggak boleh satu pun bangunan terganggu atau berubah fungsi dan bentuk.
Ya akhirnya kita nggak berani untuk eksekusi.
Kita diajukan, namun mungkin proses masih berjalan.
Sampai dengan hari ini kejadian belum terlaksana, keburu runtuh itu bangunannya.
Pasca kejadian tersebut, rencananya pemerintah setempat akan merobohkan bangunan lama dan diganti dengan gedung baru.
Mahardika Prakasa Satya, Jakarta.
Sementara itu, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan pemerintah Provinsi DKI Jakarta
Akan bertanggung jawab atas robohnya gedung SMP Negeri 32 di Tambora, Jakarta Barat pada Kamis sore.
Dan mengaku adanya kelalaian dari jajaran kepala dinas sehingga terjadi insiden itu.
Sehingga gubernur memerintahkan untuk melakukan evaluasi terhadap gedung cagar budaya.
Jangan sampai ada lagi keterlambatan untuk melakukan perbaikan.
Renovasi hanya karena prosedur dengan Dinas Pariwisata yang tidak cepat dituntaskan.
Kejadian ini menjadi penting untuk kita langsung bertindak.
Satu, kita tentu saya sampaikan ini sebuah kelalaian.
Bahwa ada masalah dan dibiarkan.
Dan kita kembali ke informasi seputar robohnya bangunan SMP 32 Jakarta.
Kita akan bergabung langsung dengan produser lapangan.
Reza Ramadan di sana.
Reza, seperti apa saat ini kondisi sekolah yang roboh dan kapan kemudian pemerintah akan merenovasi sekolah ini?
Ya Reinhardt, saya saat ini sedang berdiri di depan SMP 32 Jakarta yang kemarin.
Beberapa bangunannya roboh dan dapat Anda lihat di belakang saya sendiri.
Memang saat ini gedung yang roboh itu masih dibatasi oleh garis polisi.
Karena saat ini masih dalam.
Dan memang Reinhardt, dari kronologi yang dapat saya tampung atau saya dapatkan di sini,
Kejadian atau robohnya ini bermulai pada jam 1 siang dan.
Saat hujan deras itu roboh bangunan di SMP 32 ini.
Roboh seketika, lalu ada dua korban luka-luka yang langsung dibawa ke rumah sakit.
Dan di belakang SMP 32 ini ada mobil dan juga ada kendaraan sepeda motor yang rusak parah.
Dan sampai saat ini sendiri pihak dari pemilik sendiri masih belum berencana untuk meminta tanggung jawab.
Namun ini menjadi pertanyaan sendiri, Reinhard, karena bagaimanakah koordinasi dengan pihak Dinas Pendidikan dan juga Dinas Pariwisata.
Untuk mengetahui itu, saya sudah bergabung dengan Ketua Komisi E DPRD Jakarta, Bapak Syahrial. Pak Syahrial,
Bisa jelaskan dari yang terjadi seperti ini, bagaimana tindak lanjut dari
Pertama saya berikan informasi bahwa gedung yang rubuh ini adalah gedung cagar budaya.
yang dibangun pada tahun seribu delapan ratus enam belas
Jadi sekarang ini sudah 201 tahun.
Nah, memang ada ketentuan untuk merombak atau merenovasi gedung ini harus ada tim cagar budaya yang memeriksa.
Mengizinkan untuk ini direnov.
Nah, ini yang tidak terjadi koordinasi yang baik dengan Dinas Pendidikan dan Dinas Pariwisata.
Mestinya kan kalau gedung sudah sedemikian lama.
Belum pernah direhab, belum pernah direnovasi, cepat diantisipasi supaya jangan mendapatkan korban.
Nah, ini kita masih bersyukur korban ini hanya dua orang luka-luka.
Coba bayangkan, 2 jam sebelum kejadian, ini anak-anak di sini lagi merayakan Maulid Nabi.
Anak ada di dalam sini.
Kalau itu terjadi, 200 anak itu ketiban daripada runtuhan ini, apa jadinya?
Ya, menjadi bencana nasional jadinya.
Nah, untuk ini.
Kami menghimbau pada gubernur, coba jangan disamakan kriteria untuk renovasi gedung yang biasa.
Dengan merenovasi gedung cagar budaya.
Kalau gedung cagar budaya itu jangan disamakan kalau ini belum prioritas jadi tinggal tidak dibangun, tidak direnov.
Itu salah, keliru.
Jadi kita menghimbau Pak Gubernur, tolong koordinasikan dengan bawahannya supaya hal-hal ini jangan terjadi lagi.
Hal-hal ini adalah karena koordinasi yang kurang bagus di stafnya gubernur.
Lalu Pak, ini untuk ke depannya nanti sendiri gedung SMP 32 ini akan dipugar kembali ataukah akan dihancurkan atau seperti apa, Pak?
Harus, kalau memang perlu dipugar total, rombak total, silakan.
Karena ini juga tidak layak untuk menjadi gedung sekolah.
Sini tidak ada aula untuk anak-anak berkumpul dalam kegiatan-kegiatan sekolah.
Dan ini juga berkaitan dengan cagar budaya.
Kalau perlu ya sudah semua dijadikan cagar budaya saja.
Jangan riskan kita.
Anak-anak kan sekolah SMP kan kecil-kecil begitu.
Dia nyelonong ke sana padahal bangunannya.
Ya, merawankan, mengkhawatirkan.
Jadi coba gubernur meninjau ulang keberadaan sekolah ini.
Apa cagar budayanya diperbaiki atau ini sekolah-sekolahnya dipindahkan, ini tetap menjadi daerah cagar budaya.
DPRD sendiri rencananya akan memanggil pihak terkait.
Akan kita panggil Kepala Dinas Pendidikan, akan kita panggil Dinas Pariwisata, Sekda.
Kalau perlu dengan gubernur kita mintakan penjelasan dari beliau dan pertanggungjawaban daripada kejadian ini.
Oke, siap. Terima kasih banyak Pak Syahrial gitu.
Demikian Reinhard wawancara dengan saya dengan Ketua Komisi E DPRD Jakarta Syahrial.
Dan memang permasalahan ini menjadi merembet atau menjadi menggulir lebih jauh lagi karena ini merupakan cagar budaya.
Dan ini jadi permasalahan tentang bagaimanakah perawatan dan pelestarian cagar budaya sendiri.
Karena jika berkaca dari kasus ini tidak hanya sekolah yang rusak, tapi juga kita akan kehilangan sejarah.
Jakarta yang merupakan satu sejarah yang penting dari yang membentuk Indonesia ini. Reinhard.
Terima kasih, Reza Ramadan.
Langsung dari Tambora, Jakarta Barat.